Sementara itu, Wakil Presiden Jusuf Kalla juga hari ini menggelar open house.
Nur Aspasya sudah ada di rumah dinas Wakil Presiden di Jalan Diponegoro, Jakarta.
Sisi, selamat sore dan mohon maaf lahir batin, selamat Hari Raya Idul Fitri.
Anda sendiri cukup beruntung berada di tempat open house kediaman Wakil Presiden saat ini.
Seperti apa jalannya acara open house di sana, Sisi?
Ya, selamat sore Rian dan juga Minal Aidin wal Faizin untuk Rian dan juga para penonton CNN Indonesia.
Hari ini Wakil Presiden Jusuf Kalla menggelar open house di kediamannya di Jalan Diponegoro, Jakarta Pusat.
Dan diestimasikan bahwa open house ini akan dibuka untuk masyarakat umum pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Tapi Rian, sedikit kemudian dari hingga tadi pukul 15 waktu Indonesia Barat tadi sudah banyak.
Ada beberapa elemen baik itu dari masyarakat, pejabat, terutama dari kalangan
Politisi hingga pengusaha yang sudah datang dan kemudian bersilaturahmi kepada Wakil Presiden Yusuf Kala.
Dan Rian, tapi kalau kita runutkan sedikit kembali hingga 2 tahun belakangan.
Ini merupakan kali pertama JK menggelar open house atau silaturahmi dengan masyarakat di kediamannya.
Sebelumnya dalam 2 tahun terakhir JK sendiri menggelar silaturahmi itu di Istana Wakil Presiden dan dilakukan di pagi hari.
Ini juga merupakan perdana dilakukan di pukul sore hari begitu.
Karena sebelumnya memang Presiden Republik Indonesia Joko Widodo tidak melakukan kegiatan Lebaran itu.
Di wilayah ibu kota DKI Jakarta dan dalam 2 tahun terakhir.
Memang JK dijadikan tuan rumah untuk DKI Jakarta ini sendiri untuk menyambut ataupun membuka acara silaturahmi dengan masyarakat di Istana Wakil Presiden.
Selain itu juga ini merupakan kali pertama Jokowi dan JK melakukan Lebaran secara bersama-sama.
Dan tadi juga berdasarkan pantauan kami pukul 15.00 ada sejumlah pejabat yang datang.
Termasuk gubernur dan juga wakil gubernur DKI Jakarta yang terpilih Anies Baswedan dan Sandiaga Uno. Begitu.
Tadi juga sempat mereka bersilaturahmi dengan JK dan setelah melakukan silaturahmi bersama Yusuf Kalla, Anies dan Sandi ini sendiri bersilaturahmi dengan kerabatnya JK.
Yaitu Aksa Mahmud yang di mana anaknya merupakan Erwin Aksa yang merupakan donatur utama dari kemarin gelaran kampanye Pilkada DKI Jakarta.
Dan setelah ini Anies Sandi sendiri sudah bergerak menuju kediaman mantan Presiden Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono.
Dan hingga saat ini, Rian, banyak sekali masyarakat yang masih mengantri untuk secara langsung bertatap muka dan melakukan salaman dengan orang nomor 2 di Republik.
Ini karena memang secara regulasi dan kemudian protokoler masyarakat sendiri untuk masyarakat umum masih harus menunggu.
Dan ada beberapa kalangan yang diutamakan termasuk untuk kalangan pejabat, terutama dari dua kalangan utama yakni politisi dan juga pengusaha.
Diestimasikan bahwa open house ini akan berlangsung hingga 1 jam ke depan dan setelah itu masyarakat akan kembali keluar dan menyelesaikan kembali rutinitas lebarannya bersama keluarga dan juga teman-temannya.
Baik, Nur Aspasia, terima kasih sudah melaporkan.
Dan nanti pasti kami akan.
Memantau seperti apa jalannya open house dari kediaman Wakil Presiden Jusuf Kalla.